Kita ke sorotan selanjutnya, Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan menyebut tahun ini pemerintah akan impor beras sebanyak 3,6 juta ton beras untuk mengantisipasi gagal panen imbas dari gelombang panas di kawasan ASEAN.
Maka kita harus siapkan dari jauh hari, ya pemerintah sudah memutuskan impor beras kalau nggak salah tahun ini berapa ya?
Juta tentu itu untuk persiapan ya. Karena ini ada perubahan iklim, cuaca ekstrim di Filipina saya dengar sudah berapa tuh? Sudah 40.
Nah iya, kita kan sudah 34 kan? Kita sudah 34, biasanya 32 gitu ya. Tentu semua kita hitung, kita perhatikan agar sembako ketersediaan dan harganya stabil.